Ini pasti ada yang disembunyiin Nino dari gue.
Jadinya.
Cantik sekali, Mbak Jen.
Kalau gitu saya pamit ke depan sebentar ya.
Bu Mayang, Pak Randy, Mbak Jen.
Makasih ya.
Cantik, cantik banget kok.
Cocok banget sama kamu.
Ren, kamu nih ya, masa mau muji calon istri aja pakai gengsi banget sih?
Ini istri kamu kan memang cantik.
Jadi kamu bilang aja.
Kamu harusnya bangga.
Wong kamu itu calon suaminya Mbak Jen kok.
Mbak Jen sini dong.
Mama ada di sini loh.
Dunia serasa milik berdua.
Kamu gak apa-apa?
Kalian berdua itu memang cocok.
Apalagi nanti kalau Randy sudah pakai jasnya kan.
Tambah cocok deh.
Jadi pengen buru-buru aja lihat kalian ini.
Ini HP lama gue.
Alhamdulillah kalau begitu.
Ye, lo jangan seneng dulu.
Kita bawa, kita benerin dulu.
Kita repair di toko handphone ya.
Apa kamu bisa ketemu?
Alabama Cafe setengah jam lagi.
Sampai ketemu ya.
Kayak orang ketakutan gitu.
kejahatan apa lagi yang sudah kamu lakukan
Ya karena aku tahu betul siapa kamu, Elsa.
Setiap kali kamu panik atau kelihatan kayak begini, pasti ada kebohongan yang sudah kamu tutupi.
Kamu tuh kenapa sih selalu berpikiran buruk tentang aku?
Kamu tuh kenapa sih selalu nuduh aku?
Dan selalu berpikir kalau aku buat kejahatan.
Kenapa? Terserah. Aku pergi. Mau ke mana? Ada urusan.
Nino.
aku tak punya arti tahu
Lagi semuanya terungkap.
Artinya ke.
Gue sama Nino.
Lama lagi.
jadi beat kalau mau
Tapi sayangnya sikap Nino ke gue masih tetap dingin kayak gini.
Kamu bisa nggak temenin aku makan dulu sebentar aja?
Sejak kapan kamu ditemani makan?
Loh, No, aku ini masih istri kamu loh.
Aku cuma minta ditemenin makan. Lagian ini bawaan bayi anak kamu.
Yaudah makan aja sendiri.
Kita makan di luar.
Aku gak mau pergi dengan kamu.
Ya udah, makanya kamu temenin aku makan di sini.
Apa kamu udah gak mau pedulin istri kamu ini?
Terpaksa aku harus turutin dulu keinginan Elsa.
Daripada Elsa maksa untuk ikut.
elsa gak mau ikut
Boleh menggagalkan rencanaku kali ini untuk mendapatkan bukti itu.
Kamu ke mana sih?
Udah makan ya?
Tugas aku sudah selesai.
Untuk nungguin kamu dan nemenin kamu makan.
Sekarang aku mau pergi karena aku ada urusan.
Aku harus bikin jadwal untuk kamu tahu semua kegiatan aku.
Aku.
Apabila perlu, aku bikin satu bulan penuh ke depan.
aku akan ke sana
Istri kamu, aku cuma pengen tahu.
Nggak perlu drama.
Aku mau pergi, itu urusan aku.
Gak usah bawa bawa soal istri.
Juga tahu.
Kamu itu istri aku.
Sekarang aku udah ikutin kemauan kamu. Aku mau pergi.
terima kasih atas dukunganmu
Ya Allah, Elsa.
Kenapa makin ke sini hubungan gue sama Nino makin hancur sih?
Ini pasti ada yang disembunyiin Nino dari gue.
Elsa, Papa mau ketemu sama kamu.
Papa tunggu kamu di taman tempat biasa ya.
Papa ngajak ketemu dadakan gini.
Feeling gue kok gak enak ya.
Aku mau keluar dulu, Mas, sebentar mau ketemu papa.
Kalau mama nggak percaya, mama lihat saja nih chat dari papa.
Buat apa sih kamu harus tunjukin chatnya ke mama?
Gak perlu kok.
Ya buat bukti aja kalau mama ditanya sama Nino.
Kalau aku itu nggak ada ngada-ngada, aku nggak bohong, emang aku ketemu sama papa.
Itu doang kok, Ma.
Nino kan gak pernah memperlakukan kamu seperti itu ya.
Tapi semua itu ada penyebabnya, sayang.
Gak ada asap kalau nggak ada api.
Aku pergi ya, Ma.
Lama banget sih.
Ini jadi gak sih?
Jangan-jangan gak jadi lagi.
Tadi ada urusan jadi agak telat.
Ini sih bukan telat lagi.
Hampir aja gue tinggal pulang.
Kenapa nggak ngabarin, bisa lewat chat atau telepon tadi?
Yang butuh gue kan lo.
Lo.
rekamannya ada disini

Rekamannya ada di sini.
Ya harusnya ada di situ sih, karena gue nggak pernah ngerasa ngapus.
Kita langsung bawa ke konter apa aja ya?
Apa HP ini masih bisa hidup atau enggak.
Bagaimana kelanjutan kasus ini setelah
Sumarno tadi bersaksi, Pak.
Dari keterangan Pak Sumarno tadi.
Memang sudah jelas.
Bu Elsa lah yang telah membuat Pak Sumarno.
Tidak bisa hadir memberikan kesaksian pada waktu.

Ada unsur kesengajaan.
Atau ada urusan lain?
Kami akan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
kami akan melakukan penyelidikan lebih lanjut
Dan dari keterangan Pak Sumarno yang mengatakan.
Dia dikejar-kejar oleh Bu Elsa.
Sampai dia celaka.
Itu pun juga masih belum ada bukti, Pak.
Kalau memang Bu Elsa itu.
Sengaja ingin mencelakai Pak Sumarno.
Dia itu jatuhnya terperosok.
Jadi masih butuh penyelidikan lebih lanjut.
Jadi belum ada bukti yang kuat.
Untuk bisa menahan Elsa di sel.
Ya Pak, tapi dengan bukti-bukti ini.
Besok kami akan memanggil.
Bu Elsa untuk memberikan keterangan.
Dan besar kemungkinan Bu Elsa akan.
Kami jadikan tahanan kota.
Sambil penyelidikan ini berjalan.
Kejadian malam itu.
Sepertinya nggak ada saksi sama sekali.
Mungkin saya harus coba cari tahu.
Apa di sekitar lokasi ada CCTV?
Yang mungkin merekam kejadian itu.